Tertipu dengan investasi iklan di televisi berbayar dengan total kerugian senilai 130 miliar rupiah.
Orang yang menjadi korban ikut sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Selasa sore.
Pelaku mengaku sebagai salah satu karyawan perusahaan televisi swasta.
Pelaku juga menggunakan seragam dan ID card milik media tersebut untuk mendapatkan kepercayaan dan meyakinkan korban.
Tadi saya juga di Zoom dengan Saudari Lita sendiri, dan semua pernyataan yang keluar dari mulut saya pun diakui oleh Bu Lita sendiri.
Apa Mbak yang diakui oleh Bu Lita itu apa Mbak dari pernyataan Mbak?
Adanya kerugian saya senilai 34 miliar.
Sidang akan dilanjutkan Selasa pekan depan dengan agenda keterangan saksi lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.